Makanya kalau Ustadz Musa pergi, bagus dong berarti.
Ya kan? Ya kan?
Aduh, Haikal.
Kenapa sih, Kak, kamu mau gagalin Ustadz Musa itu umroh?
Eh Sobri, masalahnya.
Di mimpi aku itu Ustadz Musa kalau udah pergi nggak akan balik-balik lagi.
Ini nggak jadi gelap banget ya?
Perasaan tadi siang ngapa jadi, aduh, jadi malam gini.
Alhamdulillah jadi terang lagi.
Terang lagi, terang lagi.
Segala ada pisang lagi di mulut.
Kan mau ke pasar.
Ada apaan sih?
Saya bawa berita yang positif belum tahu.
Yaudah dah, nih saya dengerin ya sambil duduk nih.
Ada apa sih?
Pesantren ini baru saja dapat hadiah gede.
Seru nih, Pak De.
40.000.
Ya, makin salah aja.
40 juta, Pak De.
40 juta.
Kalian itu denger aja ya.
Enggak.
Betul, Pak De.
40 juta.
Hadiah itu buat biaya umroh Ramadan gratis dari kakek Arif.
Ternyata Allah dengerin doa Siti siang malam.
Siti pengen banget berangkat umroh.
Ini saya cerita belum selesai.
Belum ada titik sama komanya.
Jadi hadiah ini khusus buat Ustadz.
kebetulan tadi ustadz sama ustazah udah ngobrol ngobrol masalah ini
Ustazah udah ngobrol-ngobrol masalah ini.
Dan yang dapat hadiah umroh gratis ini adalah Ustadz Musa.
Aduh, rezeki kita semua melayang.
Aduh, coba aja kita berhasil bawa kakek Arief pulang.
Terus ketemu sama anak cucunya.
Kita juga pasti dapat uang 40 juta, ya kan?
Betul banget itu, sob.
Setelah kita pulang dari haji.
Kita dipanggil lagi, sob.
Itu namanya sungguh keren.
Kakek aku aja nih pulang dari ibadah haji di tanah suci.
Tau nggak dipanggil apa?
Wih, keren banget kan?
Itu mana namanya sungguh mantap lagi.
Keren sih, keren.
Alhamdulillah Haji Sobri pulang dengan selamat.
Iya, alhamdulillah juga.
Mudah-mudahan Haji Sobri menjadi haji yang mabur.
Aduh, aduh, aduh, kalian berdua kok berani beraninya sih?
Manggil Haji Sobri itu Sobri doang.
Itu mana namanya sungguh terlalu.
Eh, bos kita ini baru pulang dari tanah suci.
Jadi kalian semua nggak boleh sembarangan manggil Sobri.
Harus bilang Haji Sobri.
Yang paling ganteng di bumi ini.
Eh, jangan ketawa terus, tolongin Haji Sobri.
Makanya Sobri kalau ngayal dan ketinggian jatuh kan ya.
Eh, Sobri, Sobri dan Sobri, kamu tuh boleh ngayal.
Tapi ngayalnya tuh jangan di tempat tinggi.
Jatuhnya sakit kan?
Itu mana namanya sungguh kasihan.
Emang jatuh sakit, Man.
Enggak aku jajanin nih.
Ini beneran.
Kan Ustadz Ridwan tadi subuh udah bilang sama kalian.
Kalian.
Kalau santriwati itu yang harus bantu positif belanja ke pasar buat keperluan bulan Ramadan.
Nih buat Amelia.
Yang disuruh siapa sih?
Nih, Butet catatannya.
Kita baca bareng-bareng.
Teh.
Jangan sampai ada yang nggak kebeli.
Pokoknya suruhan dari Positi itu.
Itu namanya anak soleha.
Masa iya sih kita tuh ke pasar?
Seorang princess cantik ke pasar.
Udah kayak si Sarimin aja, Po.
Mau tuh tahu nggak sih?
Di pasar.
Itu kan bau.
Gak ada ojek.
Kan nggak mau.
Banyak kali alasannya.
Padahal ini ya, jelas-jelas nih.
Udah panas, sudah panas.
Dibilangnya becek, gak ada ojek, macet, macet.
Butet, tahu nggak sih?
Di pasar itu bau.
Udah gitu baunya tuh kayak busuk.
Amis.
Aduh, aduh, aduh, aduh, sayang, sayang empo.
Ini ngapa jadi ribut mulu sih?
Kalau kalian ribut mulu, kapan belanjanya?
Besok tahun depan.
Kalian sekarang siap-siap.
Positai tunggu di gebrang.
Beneran, beneran.
Ya, assalamualaikum.
Positif berat, positif berat.
Hai Akal.
Lu ulang deh kayak setrikaan aja deh.
Mondar mandir, mondar mandir.
Kayaknya kita harus gagalin kepergian Ustadz Musa, Sun.
Jadi Ustadz Musa yang kepilih buat umroh.
Merdeka, merdeka, merdeka.
Kalian itu santri paling aneh deh.
Kok malah bilang merdeka, merdeka, merdeka?
Nggak jelas sih.
Karena kita itu semangat.
Karena Ustadz Musa itu mau pergi dari Kunanta.
Siapa sih yang sering marah-marah?
Terus siapa sih yang sering menghukum kita?
Makanya kalau Ustadz Musa pergi.
Bagus dong berarti.
Ya kan? Ya kan?
Iya Sobri, itu mana.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, Haikal.
Kenapa sih Kal kamu mau gagalin Ustadz Musa itu umroh?
Eh Sobri, masalahnya di mimpi aku itu Ustadz Musa kalau udah pergi.